Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto mengunjungi kantor DPP Partai Keadilan Sejahtera sekitar pukul 15 waktu Indonesia Barat tadi.
Dalam pertemuan itu akan dibahas hasil ijtimak ulama mengenai calon presiden dan wakil presiden yang akan maju di pemilu mendatang.
Prabowo tiba di kantor PKS didampingi Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Fadli Zon.
Ia mengatakan sudah lama beraliansi dengan PKS sehingga inilah momentum untuk menindaklanjuti kesiapan langkah partai.
Menanggapi sejumlah nama ulama yang diusulkan seperti Abdul Somad dan Salim Segaf Al-Jufri, Prabowo menyebutkan akan menunggu perkembangan hasil pertemuan.

Kita kan melalui partai politik, saya sudah berkali-kali rapat dengan Dewan Pembina Partai Gerindra dan kita membahas.